Saudara Direktur Utama PT Pertamina Persero, Nicke Widyawati mengecek ketersediaan BBM di SPBU bagi para pemudik.
Pertamina ingin memastikan kualitas dan kuantitas BBM terjaga dengan baik.
Direktur Utama PT Pertamina Persero Nicke Widyawati beserta jajaran direksi melakukan peninjauan ke beberapa fasilitas Pertamina.
Salah satunya ke SPBU 3440202 di kawasan Soekarno-Hatta, Kota Bandung.
Dalam tinjauannya, Pertamina ingin memastikan kualitas BBM terjaga dengan baik, serta mencukupi kebutuhan para pemudik.
Untuk memastikan kualitas dan ketepatan volume BBM, Satuan Tugas Ramadan dan Idul Fitri atau Satgas Rafi Pertamina melakukan pengecekan meteran pengisi BBM.
Yang dipantau langsung oleh Dirut Pertamina Nicke Widyawati.
Pemeriksaan BBM tidak hanya dilakukan di mobil tangki, tetapi juga di tangki timbun SPBU.
Pertamina memastikan pengawasan dan pengecekan BBM di SPBU dilakukan secara rutin.
Jadi kita pastikan dilakukan pengawasan secara rutin.
Pengecekannya sendiri dari dinas itu.
Ada setahun sekali, tetapi secara periodik itu melakukan pengecekan.
Dan jika masyarakat kemudian mengetahui atau melihat ada indikasi bahwa volumenya ini kok nggak pas gitu.
Lapor aja, karena kita bisa langsung segera menghubungi untuk petugas mengecek.
Veterannya untuk dicek kembali.
Pengisiannya juga kita cek dengan alat, memastikan bahwa tidak ada campuran air.
Ini untuk juga memberikan keyakinan.
Kepada masyarakat bahwa kita melakukan
Pengecekan sebelum BBM itu kita bongkar untuk dimasukkan ke.
Pertamina memastikan pasokan BBM secara nasional di masa arus mudik dan balik 2024 aman dan tercukupi.